Adri agak ngebut, Dri.
Udah panggil dokter?
Udah dibawa ke rumah sakit, Oma.
Nanti aja urusan pisang tidak penting. Ya.
Memangnya truk gandeng.
Lu yang berisik.
Maksudnya gandeng itu berisik.
Udah buruan Pak, ayo ke tempat emak.
Mas Rijal belum lewat.
Indri, Andri, Indra.
Sarapannya lengkap amat, Ma.
Ya, sama untuk makan siang nanti.
Mama mau pergi, sayang.
Mau ikut narik sama papa.
Ya, udah beres semuanya.
Habis makan beresin lagi ya.
Kalau kita nggak bayar utang ini.
Takutnya kita diapa-apain.
Terus kita mesti gimana?
Ya harus dibayar utangnya, Nya.
Kita jual rumah.
Akang biasanya kalau jemput.
Perempuan itu di mana?
Gak usah dipikirin.
Akang minta maaf kalau Akang salah.
Kalau mama banyak pikiran.
Kasihan dede bayinya.
Kok mules ya, Kang?
Pulang aja, mah.
Yang kemarin marah-marah tuh lu.
Gara-gara lu marah-marah ke papa.
Papa sekarang jadi ngaku sama Mama.
Kok jadi nyalahin gua sih?
Ya emang lu lah.
Gimana sih ceritanya?
Penumpang yang waktu itu WA Papa.
Suka beneran sama papa.
Udahlah deh, gak usah dipikirin.
Nomornya juga udah di blok kok sama papa.
Pelan-pelan.
Aduh, kaki sakit. Iya.
Ya udah, Mama nggak usah turun. Tunggu. Aduh. Ayo cepat.
Cek, kenapa, Cek? Mau ngelahirin ini, Tin.
Aja gila.
Tahu papa punya.
Mama mau ngelahirin.
Apa kan, Ma?
Lu panggil oma, panggil oma.
Adek, adek, adek, adek. Mama direbahin, rebahin, rebahin.
Mobil mana? Itu ngegantung. Andri.
Bawa ya.

Semoga aja gak kenapa-napa.
Sebentar lagi sampai, Ma.
Iya dek, iya dek. Sebentar.
Adri agak ngebut, Dri.
Udah panggil dokter?
Udah dibawa ke rumah sakit, Oma.
Nanti aja urusan pisang tidak penting.